Rai. Maafkan aku.
Ibunda. Ini semua salahku.
Kita sangat memerlukan bantuan Ibunda.
Ibunda pun sangat mencemaskan Raimu Kian Santang.
Terakhir ibunda bertemu dengannya.
Dia berjanji akan kembali.
Pajajaran.
Tapi sampai saat ini dia belum tiba juga.
Ibunda sangat mencemaskannya.
Ibunda takut terjadi sesuatu padanya.
Aku di sini, Bunda.
Aku di sisi kalian.
Yang berada di sini bukanlah Raka Walangsungsang.
Lalu di mana Raka Walang Sungsang yang sebenarnya, Ibunda?
Di mana ibunda?
Raka Walang Sungsang sekarang berada.
Yang menyamar menjadi Raka Walangsungsang adalah Yudhakara.
Aku harus memeriksanya.
Ibunda tidak mengerti.
Ibunda tidak mempunyai petunjuk apa pun.
Tolong lindungilah.
Di
ini dia pak
Dia berada.

Sekarang, akulah.
Harus berhati-hati.
Jangan sampai keberadaanku.
Orang-orang semua tahu.
Apalagi Nimas Rara Santang.
Rencana yang kususun pasti akan berantakan.
Sepertinya sudah aman.
Lebih baik aku keluar dari kamar ini.
Apa yang dia rencanakan?
Aku harus mengikutinya.
Perutku sakit, Raka.
Bersabarlah, adikku.
Aku akan mencarikan.
Yang bisa menyembuhkan luka-lukamu.
Tidak kuat lagi, Raka.
Kamu jangan berbicara seperti itu, adikku.
Maafkan aku, Ibunda.
Aku tidak tahu kalau kau dihukum, Ibunda.
Aku mengira kau adalah orang lain.
Ini.
Ini semua karena Ibunda Ambedkasi dan juga Ibunda Subanglarang.
Jika mereka tidak menghukum Ibunda Kentering Manik sebagai pekati, aku tidak mungkin akan melawanmu, Ibunda.
Semua kesalahanku, Raka.
Tidak kuat lagi, Raka.
Dengarkanlah pesan terakhirku, Raka.
Rai, Rai, Rai.
Kamu mau melahirkan adikku.
Bukan kamu tidak hamil?
Bagaimana bisa, adikku?
Kapan kau tidak bertindak bodoh lagi, Raka?
Maafkan aku, Ibunda.
Semua ini adalah salah.
Bunda.
Ibunda.
Ibunda.
untuk memper gently
Baru lari sedikit saja, aku sudah kelelahan. Ini pasti karena kanuraganku belum pulih.
Apa yang dia lakukan? Aku harus mengikutinya terus-menerus. Aku harus.
Segera pergi dari sini. Jangan sampai orang Pajajaran tahu dengan wujud asliku ini.
Dengar Siliwangi, kali ini aku pasti bisa mengalahkanmu. Dan jangan berharap aku bisa mengampuni.
Tapi aku berharap dia bisa mengalahkan kedua orang itu.
Dan selanjutnya, aku akan meminta pertolongan.
Supaya dia bisa menyelamatkan kerajaan Karangkendang.
Tongkat kebanggaanku hancur oleh Kian Santang.
Waktunya sebentar lagi.